Ini adalah cerita tentang kebesaran pulau di selatan Indonesia.
Pulau kecil yang memiliki savana luas.
Menjadi rumah bagi puluhan ribu kuda.
Kuda yang dianggap sebagai harta paling berharga.
Inilah kisah Pulau Seribu Kuda, Sumba.
Inilah hari yang paling ditunggu oleh Erik Lara.
Pemuda Sumba yang piawai menunggang kuda.
Kali ini, ia akan mengikuti parade kuda sandalwood.
Yang digelar oleh pemerintah Kabupaten Sumba Timur.
Sehelai kain tenun ikat khas Sumba Timur ia kenakan.
Kalambung Hinggi namanya, pakaian adat lelaki di Sumba.
Ia juga mengikat kepalanya dengan kain berwarna merah, simbol keberanian.
Dalam parade kali ini, Erik akan membawa kuda sandal miliknya.
Yang berumur 3 tahun.
Kuda ini dihiasi dengan lamba.
Sejenis perhiasan yang dipasang di kepala kuda.
Ada pula walanggiri, lonceng yang dipasang pada kaki kuda.
Selain Erik, ada sembilan pemuda lainnya.
Yang membawa kuda untuk parade dari Kelurahan Prailiu.
Kecamatan Kambera, Kabupaten Sumba Timur.
Bersama kuda-kudanya, mereka menaiki truk menuju lokasi parade.
Perjalanannya memerlukan waktu sekitar setengah jam.
Nah, supaya kita bisa tunggang kuda yang baik, gimana caranya?
Kita tahu ini pegang kendali, kasih lari yang lurus supaya jangan belok kiri kanan.
Tidak pernah bosan tunggang kuda?
Di sinilah parade kuda digelar, Desa Watumbaka, Kecamatan Pandawai.
Layaknya pasukan berkuda, ada 851 ekor kuda.
Yang berparade dalam Festival Sandalwood 2018 di Sumba Timur ini.
Mereka melintasi padang savana menuju bibir pantai.
Seakan sudah menjadi tradisi, setiap tahun pemerintah di Kabupaten Sumba Timur menggelar Festival Sandalwood.
Selain parade kuda, festival ini juga menjadi ikon wisata di Pulau Sumba.
Sebagai orang Sumba di sini tentunya saya merasa bangga.
Di sini kita bisa melihat berbagai jenis-jenis kuda, baik kuda persilangan maupun kuda-kuda sandalwood.
Tentunya di Sumba juga sendiri di sini terkenal dengan kuda sandalwoodnya.
Dan juga bisa menambah para wisatawan yang datang ke Sumba.
Idenya bagus, cuman mungkin eksekusinya tahun depan harus lebih rapi lagi.
Supaya yang datang juga bisa lebih maksimal menikmati acara dari awal sampai akhir gitu.
Emang tujuan awalnya ke sini emang pengen lihat kudanya parade gitu.
Jadi ya emang menarik sih karena kan mungkin yang bisa seperti ini hanya di Sumba gitu kan.
Karena di tempat lain mungkin tidak ada sebanyak ini kudanya kan.
Jadi ya ini bisa dibilang sih idenya Sumba banget gitu.
Tak hanya menjadi daya tarik wisata, Festival Sandalwood juga menjadi media silaturahmi para peternak, joki, dan pemilik kuda.
Kami dari Kelurahan Kawangu bawa 50 ekor kuda. Ikut festival ini karena saya orang Sumba dan saya senang memelihara kuda.
Dan menunggangi kuda juga saya punya hobi.
Kalau menurut saya manfaatnya biar seluruh Indonesia, seluruh dunia tahu kalau di Sumba itu banyak kuda.
Dan adat istiadatnya semakin maju.
Bagi orang Sumba, kuda menjadi simbol kejantanan para pria sejak berabad-abad silam.
Konon, kuda dijadikan sarana transportasi warga.
Bahkan bagi masyarakat penganut aliran kepercayaan Marapu, kuda menjadi hewan sakral yang wajib ada dalam setiap upacara kematian.
Namun tradisi tersebut kini semakin tergerus zaman seiring dengan berkembangnya agama lain di Pulau Sumba.
Jadi kuda untuk kami orang Sumba Timur itu dulu.
Untuk transportasi.
Setelah meninggal, arwah juga butuh alat tunggang untuk ke Perai Marapu.
Jadi kuda salah satu hewan yang dipersembahkan untuk yang meninggal supaya dia punya kuda tunggang ke Prai Marapu.
Dan selain itu, setelah dipotong kudanya.
Tengkoraknya dikasih di depan rumah, di veranda rumah.
Itu supaya karena dia bagian dari adat, jadi dia harus disimpan dulu.
Itu dulu waktu kami masih aliran kepercayaan Marapu.
Tapi sekarang supaya itu tetap mengingat tentang adat dulu.
Sekarang kami simpan di sini supaya adat itu tetap terlihat seperti biasanya.
Tapi walaupun kami sudah sedikit demi sedikit.
Mau meninggalkan.
Bahwa kami dulu punya kepercayaan seperti ini, menyimpan itu.
Tapi tidak lagi di rumah karena kami sudah harus memilih dari lima agama.
Kami harus memilih satu supaya itu tetap diingat, kita taruh di sini.
Kebetulan ada pohon itu.
Meski kesakralan kuda semakin memudar.
Namun masyarakat di Pulau Sumba masih menganggap kuda sebagai harta yang paling berharga.
Bahkan mereka masih memelihara kuda secara tradisional.
Di padang padang savana yang tersebar luas di pulau ini.
Dalam kondisi panas, tanda pun melekat pada tubuh kuda. Jadi untuk membubuhkan
Kancah pada tubuh kuda di Sumba ini sudah ada aturannya karena ada peraturan daerah yang
Mengatur bagaimana cara membubuhkan cap yang tepat karena hanya.
Beberapa bagian tubuh saja yang boleh dibubuhkan cap, seperti misalnya di bagian pipi. Di sini.
Sudah ada cap, ini artinya menandakan dari mana kuda ini berasal. Kemudian ada pula cap yang dibubuhkan.

Berada. Kemudian ada pula cap yang dibubuhkan di paha bagian belakang. Ini menandakan kepemilikan, siapa pemilik dari kuda ini. Nah, untuk cap kepemilikan ini boleh dipasang di kiri kanan kuda.
dari ukuran tubuh sudah bisa dipastikan
Sembarangan membubuhkan cap di tubuh kuda. Kuda sandal memiliki nilai jual yang tinggi. Harganya.
Bisa mencapai jutaan hingga puluhan juta rupiah per ekor. Namun karena masih diternakan di alam terbuka, kuda ini.
nah kalau ini ada persilangan yang ini persilangan dengan kuda apa ini om
Kalau penyebabnya itu golongan
keberadaan kuda sandal muda di pulau sumba
Dengan baik, biasanya kuda-kuda ini dikeluarkan dari kandang. Mereka akan berada di luar selama beberapa hari, bahkan satu minggu. Om Marcel, ketika kuda sudah dilepas, dikeluarkan dari kandang,
Begitu mereka akan menyebar di luar.
Kandang seperti ini begitu. Ini ada jadwal khusus rutin berapa lama mereka harus kembali ke kandang seperti itu? Memang tidak ada jadwal, tapi hanya tiap 2-3 hari, bahkan satu minggu diusir lagi. Dimasukkan.
Kandang. Caranya dengan? Menunggang kuda. Menunggang kuda. Di padang. Tapi mereka karakteristiknya memang ketika
Mereka sudah jauh bermain begitu, mereka akan kembali ke kandang, mereka masih ingat begitu ya? Iya, masih ingat karena sudah terbiasa masuk di kandang. Sudah terbiasa. Nah, sejauh mana
Mereka akan berkeliaran di luar kandang biasanya? Jauh, bahkan 2 sampai 3 kilo tempat bermainnya. Lebih dari 3 km bahkan ya, Begitu ya. Lebih juga. Iya. Bagi para peternak kuda, memelihara kuda di padang lebih menguntungkan. Selain menjaga sifat
Sifat liarnya, pasokan makanan di alam bebas lebih menjamin tumbuh kembang kuda. Kalau di Padang istimewanya, kalau di Padang, Pak, pertumbuhan apa perkembangan itu kan lebih bagus, perkembangan biak kan lebih bagus menyangkut populasi.
Karena dia akan terbuka. Lalu kawinnya juga lebih enak karena dia tidak ada intervensi manusia. Kalau begitu dia berada di keping kawan kan.
Pejantan sudah ada. Hebat uniknya kuda, Mas. Dia dari radius 2 km dia tahu kalau hewan itu kepingin kawin.
Ada bau khas birahi, dia langsung kawin dan mereka kawin itu dalam kelompok. Jadi tetap lebih gampang di Padang. Nanti kalau kita mau untuk pacuan ke sini untuk tunggang, tetap kita tangkap, bawa di rumah, dikandangkan. Selain kuda di padang savana, Stefanus juga memiliki
itu kapal pecah jadi kudanya jatuh ke laut berenang ke sumba
itu sehingga ada persilangan ada kuda sandal dan kuda kuda pakistan
Tabunganmu di bank berapa, rumahmu berapa, dia tanya itu. Dia tanya punya kuda berapa. Itu. Dan
itu awalnya tapi kuda sandal asli yang ada di sumba
Memelihara kuda pacu tak boleh asal-asalan.
dinas peternakan kabupaten sumba timur mencatat
Kuda. Jamu yang dicampur dengan pakan berupa dedak dan jagung ini diberikan dua kali dalam setahun.
Menjaga stamina kuda, ramuan ini.
Dipercaya mampu menjauhkan kuda dari ancaman penyakit. Kuda-kuda yang dipelihara Stepanus di peternakan ini kebanyakan.
Adalah kuda persilangan. Namun dipastikan nenek moyang kuda.
tendaka kuda sandal yang berharga sekitar empat belas beraktif di seluruh jepang
Kuda lebih tebal, kulit ini ditaruh lebih tebal dia. Lalu dari apa kakinya ini, ruas kaki ini lebih pendek. Ini antara dari sini ke bawah ke tanah ini lebih pendek. Lalu ini sok, ini pergelangan ini dia cenderung pendek. Beda sama kuda-kuda lain. Yang ini ya? Ya, pergelangan itu. Oke. Lalu kukunya ini dia kayak mangkok. Kemudian? Dia tidak.

Ukuran tubuh sudah bisa dipastikan yang mana sandalwood, yang mana yang bukan. Secara eksterior sudah kelihatan dari luar. Nah, kalau ini ada persilangan, yang ini kuda persilangan dengan kuda apa ini?
Dari Australia. Keberadaan kuda sandalwood di Pulau Sumba sedikit demi sedikit kini mulai tersisihkan oleh banyaknya kuda persilangan yang diternakan warga. Kuda persilangan dianggap lebih
Julukan Pulau Seribu Kuda memang layak diberikan kepada Pulau Sumba.
Bukan hanya karena populasi kudanya yang banyak tersebar di daratan pulau ini.
Namun juga termasuk kebiasaan masyarakatnya memacu kuda.
Di lapangan pacuan kuda Rihi Eti, Kelurahan Prailiu, Sumba Timur ini misalnya.
Pacuan kuda rutin digelar.
Setiap akhir pekan, ratusan warga ramai mendatangi lapangan ini.
Ada yang membawa kuda kuda pacu mereka untuk dilatih.
Ada pula yang menontonnya sebagai hiburan.
Meski Sumba dikenal sebagai pulau dengan endemik kuda sandalwood.
Kebanyakan kuda yang dipacu adalah kuda persilangan atau thoroughbred.
Tetapi kan kalau untuk pacu kita lebih lihat dari silsilah keturunannya.
Ini dulu ayahnya, ini kuda sandal ini, induknya ini pernah dipakai berburu.
Di Pecuan ada riwayat larinya.
Kalau itu yang dipakai.
Tidak semua kuda sandal juga untuk kuda pacu.
Nanti tergantung dari silsilah keturunannya itu.
Dia ada dari awal ada darah pacu enggak untuk balap?
Kalau sudah pernah bapak atau ibunya pernah juara, ya itu yang dipelihara terus untuk kuda pacu.
Orang Sumba ini kurang.

Pedesaan Deli sebetulnya butuh intervensi pemerintah.
Dan kesadaran dari masyarakat untuk memelihara.
Karena ini satu-satunya aset yang ada di Indonesia, khususnya di Pulau Sumba.
Perlu ada intervensi pemerintah pusat memprogramkan pemerintah daerah supaya ini tetap dilestarikan.
Sekarang dia ambang punah.
Penelitian yang dari Bandung terakhir 2016 bahwa sudah sangat kecil kuda sandal yang ada di sini.
Malah hanya tinggal dua.
Tiga daerah yang punya, yang miliki.
Dulu kalau masih merata orang Sumba, sekarang tidak.
Kan sudah banyak kuda-kuda persilangan yang ada di daerah Sumba.
Namun apa pun jenisnya, kuda pacu menjadi salah satu sumber perekonomian warga.
Resmi atau tidak.
Dibolehkan atau dilarang.
Pacuan kuda di arena seperti ini kerap dijadikan taruhan.
Rupiah pun mengalir kepada pemiliknya.
Bukan hanya mendatangkan rupiah bagi para pemilik kuda.
Joki joki kuda pun kerap mencoba peruntungan di arena ini.
Dewasa, remaja, atau bahkan anak anak.
Reviandi Remiandung adalah salah satu joki cilik yang piawai menunggang kuda.
Bocah berusia 10 tahun ini menjadi primadona bagi para pemilik kuda pacu.
Revan, menunggang kuda susahnya apa?
Mengendalikan begitu ya.
Sudah berapa lama menunggang kuda?
Sekarang umurnya kelas 4 SD.
Wah, ini dalam setiap sekali hari latihan pacuan kuda seperti ini.
Biasanya dapat giliran menunggang kuda berapa ekor?
Banyak, lebih dari 10. Lebih dari.
10 kuda.
Dan itu setiap ada yang mau lomba, jokinya selalu Revan, begitu?
Nah, kalau misalkan joki habis naik kuda nih, menang kudanya.
Kira-kira dapat uang berapa kira-kira?
Ribu untuk setiap kuda atau 10 kuda?
Wah, kenapa nih suka menunggang kuda?
Ya sudah, oke. Kita lihat sekarang ya penunggang kuda seperti apa ya, Revan ya.
Oke, sudah siap?
Laiknya sebuah perlombaan, pacuan kuda ini dibagi sesuai kelasnya.
Pemula mini untuk kuda berusia 1 tahun, P1 untuk kuda berusia 1 tahun dan bertubuh lebih tinggi.
P2 untuk kuda 1,5 tahun, hingga kelas A super untuk kuda berusia 5 tahun.
Masing masing kelas memacu kuda dengan jarak lintasan yang berbeda, bahkan hingga tiga putaran arena.
Taruhan di arena pacuan kuda menjadi kebiasaan warga.
Bukan hanya sekadar mendapatkan uang, ada kebanggaan tersendiri bagi setiap kuda yang menang.
Ada kepuasan tersendiri?
Ya, ada kepuasan tersendiri, Pak.
Intinya menang kan bahagia, Pak, itu aja. Bisa cari uang Pak gitu.
Ada kebanggaan tersendiri kalau kudanya menang begitu.
Menang.
Ini biar menang.
Biasanya kudanya ada latihan khusus atau seperti apa?
Ya, tempoh harinya dia itu ke jalan, mandi, perawatannya khusus, Pak.
Peralatan khusus kasih jalan itu tiap hari dalam satu minggu itu dua kali dia ini apa latihan.
Ini biasa kalau taruhan seperti ini rutin sebulan berapa kali begitu atau satu minggu?
Kadang-kadang, Pak, kadang seminggu sekali, kadang tidak juga.
Kalau ada yang mau lawan silahkan.
Silakan. Gitu ya.
Tapi tiap pernah nggak dapat taruhan paling besar berapa rupiah per sekali?

Tapi yang penting bukan uangnya, tapi kebanggaan dengan kudanya, begitu ya.
Iya, Pak. Oke.
Pacuan kuda seperti ini sudah menjadi tradisi orang Sumba.
Bahkan banyak warga yang setia menonton pacuan kuda untuk menyaksikan kuda-kuda pacu primadona favorit mereka.
Karena sangat bagus kalau untuk pacuan kuda di Sumba itu hiburan tersendiri gitu.
Daripada bete di rumah.
Ya, setiap minggu 3 kali latihan, nongkrong ke sini aja lebih bagus.
Menariknya apa nih nonton latihan pacuan kuda, ada yang lomba begitu, taruhan?
Menariknya itu karena banyak orang, terus mungkin hari ini berbeda orang, besok berbeda lagi.
Itulah yang membuat menarik.
Terus kuda-kuda ada yang baru lagi yang muncul, ada beberapa.
Jadi pertandingan itu semakin sengit dalam latihan itu.
Berbeda dengan kuda ternak biasa, kuda pacu menjadi komoditas yang menjanjikan bagi masyarakat.
Semakin sering menjuarai pacuan kuda, seekor kuda bisa dibanderol puluhan juta rupiah.
Nah, tergantung kebutuhan.
Seperti pasar, ya kalau barangnya sedikit pasti orang banyak belanja ya harga naik.
Jadi kuda sandal ini, Mas, dia tetap mahal.
Kalau kuda sandal yang murni, yang asli itu bisa diakur sampai 50-an juta.
Sama juga dengan persilangan.
Kalau sudah namanya kuda balapan, ya menyangkut hobi, Mas.
Ya, orang kan sering katakan hancurkan hobi.
Jadi sebetulnya nilai kuda itu tergantung dari kebutuhan orang.
Kalau untuk balapan ya jelas harga makin tinggi untuk kuda-kuda pacuan.
Kuda dan Pulau Sumba bagaikan dua mata koin.
Keduanya tak bisa dipisahkan.
Tak hanya dianggap sebagai simbol kejantanan para pria.
Orang orang Sumba memaknai kuda sebagai simbol kekayaan dan kejayaan.
Dari sarana transportasi hingga beraksi untuk dipacu.
Keberadaannya senantiasa menjaga tradisi di Pulau Seribu Kuda.